Kamu itu baru satu hari tinggal di sini sudah bikin masalah.
Sekarang bereskan tempat tidur.
Sempurna dan dunia kembali tertawa. Cepat.
Jangan-jangan nggak pernah mandi.
Jatuh nggak sih ini si Ipang?
Kalau nanti Bapak sudah tidak ada.
Kamu jadi anak yang baik, nak.
Bapak mau ke mana?
Ke mana pun Bapak pergi.
Mabas harus tetap ikut.
Kamu akan menjadi penerus.
Dan kamu akan menggantikan Bapak.
Saya pikir kamu itu sudah mati.
Kamu nggak apa-apa?
Jadi yang sebenarnya sakit.
Gak usah tanya-tanya.
Sekarang kamu istirahat ya.
Sekarang kamu tidur. Tidur. Nabas Lalong Bako adalah satu-satunya putra.
Pondik, Sebet, perlu diketahui.
Biar bagaimanapun kita tidak boleh melanggar adat istiadat dari leluhur kita.
Semangatmu kan ku bela.
Nafasku jangan.
oh ya pang kemarin tuh kamu kerja kelompoknya sama siapa ya
Hehehe.
Luas di langit yang tinggi, satulah untuk Indonesia. Mimpi apa tuh?
Semangat.
Sama siapa ya? Rame-rame. Pelajaran apa? Belajar PS, Kak.
Kak, kapan nih Ipang dibeliin PS3 yang baru? Kamu ini banyak maunya ya. Kemarin mintanya gitar listrik, ya kan? Terus Barbie ya?
Sekarang minta beli PS. Udah pokoknya kamu belajar aja yang bener, yang rajin, nanti kakak beliin deh. Hah, yang bener.
Iya. Yes, makasih Kak. Betul. Kekencengan tau. Ih, nakal banget nih anak. Makan lagi. Betul. Kamu itu baru satu hari tinggal di sini sudah bikin masalah.
Sekarang bereskan tempat tidur.
Bereskan tempat-tempat yang kotor. Sana cepat. Sana. Ayo kita sekarang berangkat sekolah. Ipang, pokoknya kamu nanti nggak boleh banyak main ya. Harus rajin.
Belajar. Jangan. Oke, iya, oke. Ipang tuh pasti belajar.
Apaan? Oh, semalam itu Ipa nggak belajar, Kak. Dia malah main PS sama si Imin. Oh, jadi ada yang bohong sama kakak ya? Kamu
Bohong ya? Hah? Maka abisnya si Imin tuh nantang duluan. Ya udah, pokoknya lain kali kakak nggak mau denger.
Kamu bohong lagi sama kakak. Nanti pulang sekolah gak ada mampir dan gak ada main bola. Denger.
Ya, kan kok nggak main bola ntar tanding nggak? Nggak ada pokoknya. Sih. Permisi, Kak. Ipang, Ipang, Ipang. Kok gitu sih, Ipang? Pagi. Pagi. Berangkat bareng yuk. Kayaknya aku nggak bisa deh, aku belakangan aja.
Iya, tapi aku juga nungguin pembantu, kayaknya nggak mungkin. Jadi kamu duluan aja deh, nggak apa-apa.
aku duluan ya

Bergerak dan ku pun tersadar.
Ingat harinya.
Di situ? Hah?
Ini banyak sampah.
Kamu harus beresin ruangan ini sampai bersih.
Ini sampah-sampah semua dibuangin.
Itu bantal kamu angkat, ya. Kamu sapu.
Semuanya, ngerti? Jangan ngangguk-ngangguk, ngerti?
Semua sudah rapi.
Detua pasti senang.
Pang, Pang. Pang. Yaudah deh, aku bakal sekolah sendiri aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Cuman kita tunggu si Imin dulu.
Ya elah, nanti tantenya marah lagi.
Ah, itu sih nggak bakal.
Kan kita ngajak sekolah, bukan main bola.
Lantainya licin, mengkilap, kursinya rapi.
Debunya udah nggak ada.
Anak itu boleh juga.
Saya mau jadikan dia pembantu.
Berarti saya nggak usah cari pembantu.
Sini. Nama saya Napas.
Itu ah.